Polemik lainnya juga ada ini masalah sampah, lagi-lagi soal sampah ini.
Karena truk pengangkut sampah ya milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang kini telah beroperasi sebagaimana mestinya.
Dengan mengangkut sampah dan membawanya ke TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Dan truk ini beroperasi setelah sempat dicegat Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Dan berikut ini laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Ya, pasca dicegat oleh Dishub Kota Bekasi pada hari Rabu yang lalu.
Kini truk-truk sampah dari Pemprov DKI Jakarta saat ini sudah tetap beroperasi.
Seperti biasa mengangkut ataupun juga membuang sampah.
Ke tempat pembuangan sampah yang ada di Bantar Gebang ini.
Dan memang pencegatan tersebut juga disebabkan karena memang ditemukan oleh Dishub Kota Bekasi.
Ada beberapa truk yang dicegat, kurang lebih 15 sampai dengan 16 truk yang tidak dilengkapi surat-surat.
Dan juga ada beberapa peraturan yang tidak disepakati atau dilanggar.
Oleh para pengendara truk sampah dari Pemprov DKI Jakarta.
Namun hari ini bisa kita lihat, bisa kita saksikan truk-truk sampah sudah beroperasi.
Seperti biasa dan tidak ada pencegatan yang dilakukan oleh Dishub Kota Bekasi.
Dan mungkin kita akan cari tahu seperti apa mungkin supir-supir truk sampah.
Yang ada di Pemprov DKI ini. Mungkin kita coba tanya.
Pak, namanya siapa?
Pak Mujib, Pak, ini kan kemarin sempat dicegat.
Nah, hari ini sudah beroperasi lagi, Kak.
Sudah beroperasi, sudah normal kembali.
Cuman jalur kita lewat Jati Asih yang
Yang diharuskan juga diinikan peruntukan untuk mobil sampah dari Pemda Bekasi.
Kami tadi lewat Jati Asih.
Alhamdulillah udah sampai di sini.
Nah, yang kemarin dicegat, Pak, ada 15 bus katanya, 15 truk maksud kami.
Katanya tidak dilengkapi surat-surat dan ada peraturan yang dilanggar.
Itu bagaimana, Pak?
Kalau untuk surat-surat emang kemarin-kemarin kami pegang hanya fotokopi ke STNK.
Cuman untuk mulai hari ini udah diarahkan untuk mengambil STNK asli di Sudin masing-masing.
Jadi untuk mulai hari ini dia diarahkan untuk mengambil STNK.
Jadi kami ya surat-surat.
Udah ada, udah sekarang mulai sekarang ini udah komplit.
Harapan Bapak ke depan sebagai supir truk gimana, Pak?
Ya, mudah-mudahan untuk ini juga Pemprov Bekasi melancarkan.
Soal juga kami kan tugas-tugas ya untuk angkut sampah.
Jadi ya kita koordinasilah biar serapih, biar kami tidak ditelantarkan di jalan.
Seperti kemarin kami disandra akan 12 jam lebih di jalan itu di Pemda Bekasi.
Terima kasih Pak Muji.
Selamat bertugas kembali.
Iya, ternyata benar.
Pada waktu itu beberapa supir truk sampah yang tidak membawa SIM ataupun juga STNK asli.
Mereka hanya dibekali dengan STNK ataupun surat-surat kendaraan dalam bentuk fotokopi.
Dan memang juga Kadishub Kota Bekasi juga menghimbau agar supaya Pemprov DKI Jakarta.
Memberikan himbauan kepada para pengendara atau supir truk sampah ini.
Untuk melengkapi segala surat-surat yang diperlukan.
Dan juga tetap mematuhi jam-jam atau rute untuk mengangkut atau juga mengantarkan sampah di Bantar Gebang.
Yaitu diperkenankan pada pukul 21.00 atau jam 9 malam sampai dengan jam 5 pagi.
Itu pun ada beberapa jenis truk yang diperbolehkan, yaitu truk kompaktor yang dilengkapi dengan penutup di bagian belakang.
Supaya tidak menimbulkan bau yang menyengat atau tidak mengeluarkan ceceran air licin.
Sehingga bisa menimbulkan polusi ataupun juga sampah-sampah yang berceceran di sepanjang jalan raya di Kota Bekasi.
Arman Helmi, Bekasi.